Sementara itu, Deputi Bapilu DPP Partai Demokrat Kamhar Lakumani menilai pernyataan berebut kursi menteri yang dilontarkan Ketua Umum PDIP Megawati.
Justru berbeda dengan apa yang terjadi di lingkaran Koalisi Indonesia Maju.
Koalisi Parpol Prabowo Gibran sadar betul urusan menteri jadi hak prerogatif presiden terpilih.
Untuk menentukan sosok ataupun pos penempatan dalam susunan kabinet mendatang.
Apa yang beliau sampaikan dan pernyataan yang tadi saksi.
Semuanya taat asas dan mengedepankan itu dalam relasi antar partai politik yang tergabung di Koalisi Indonesia Maju.
Orang yang tepat di posisi yang tepat.
Ketua Umum PDI Perjuangan dalam pidato politiknya di Rakernas menyoal tarik-menarik kursi menteri.
Yang disebut Mega sudah sampai ke telinganya.
Bahkan Mega menyebut kini kursi menteri jadi rebutan banyak pihak.
Padahal di masa kepemimpinannya dulu, ia justru lebih memilih merampingkan kabinetnya.
Dengan jumlah menteri 33 yang disebutnya kabinet profesional.
Begitu banyak tarik menarik kepentingan terjadi.
Bahkan jabatan menteri pun yang ibu dengar nih sekarang ini sudah mulai wah pada rebutan deh.
Ketika menghadapi krisis multidimensi.
Saya lebih memilih membentuk kabinet yang ramping dengan jumlah menteri 33.
Sebelumnya, Badan Legislasi DPR sepakat.
Menghapus pembatasan 34 kementerian.
Nantinya jumlah kementerian akan diserahkan kepada Presiden.
Ini adalah berdasarkan permintaan kemarin beberapa anggota.
Dan bahannya sudah kita bagikan baik draftnya.
Oleh karena itu saya berharap nanti diskusi kita, karena ini cuma menghapus.
Angka 34 dari sisi kementerian.
Dan juga kemarin didukung oleh pendapat kawan-kawan bahwa kita dalam sistem presidensil.
Kita serahkan sepenuhnya kepada Presiden yang untuk menentukan jumlah kementerian yang dibutuhkan.
Jika kita melihat jumlah kementerian dari masa ke masa,
Di masa kepemimpinan Presiden B.J. Habibie, ada
Era Presiden Abdurrahman Wahid atau Gus Dur,
Lalu benarkah jumlah kementerian di masa kepemimpinan Prabowo Gibran berdasarkan visi misi?
Ataukah hanya sekedar politik akomodasi?